Tradisi berbalut atraksi, Pulau Dewata Bali memiliki kearifan lokal yang menjadi magnet bagi wisatawan.
Salah satunya di Kabupaten Jembrana.
Berada di bagian barat Bali, Jemberana memiliki potensi wisata yang bernilai jual tinggi.
Dan Tiffany Raitama punya ceritanya untuk Anda.
Selamat makan Indonesia.
Kalau di Sumatera Barat ada pacu jawi atau di Madura ada karapan sapi, Bali juga punya tradisi namanya makepung.
Bedanya, balapan di sini tidak menggunakan sapi, melainkan kerbau.
Kali ini sekitar 150 ekor kerbau dari wilayah Kabupaten Jembrana Tengah bersiap latihan menjelang kejuaraan Makepung.
Pada Agustus mendatang.
Gagah, perkasa, berani, kayaknya kriteria yang pas ya buat calon pasangan saya hari ini.
Tapi sebelum kita PDKT sama dia, sama si Doi, tapi saya harus punya nyali besar untuk PDKT.
Tapi PDKT-nya nggak sendirian karena ada Mak Comblang ya.
Nanti kita akan cari mak comblangnya siapa. Kita akan cari.
Kakinya.
Tapi sebelum balapan wajib dandan biar makin tampan.
Kerbau-kerbau ini jadi sama kayak perlombaan umumnya, semakin sering atau semakin mahal.
Atau semakin sering menang dalam satu kompetisi Makepung itu juga harganya semakin mahal.
Jadi satu pasang ini harganya bisa 150 sampai 250 juta rupiah.
Sama kayak harga mobil ya, Pak?
Dalam bahasa Bali, makepung berarti kejar-kejaran.
Makepung awalnya adalah tradisi yang
Diadakan antar petani desa usai panen.
Mekepung kini tidak hanya sebatas tradisi, tapi juga menjadi atraksi bagi wisatawan yang datang.
Sekaligus upaya promosi Jembrana melalui program potensi desa wisata yang dicanangkan pemerintah.
Salah satunya melalui kegiatan postur yang digelar Bali and Beyond Travel Fair 2019.
Di mana CNN Indonesia menjadi media partner.
Menambah kemeriahan Makepung, gerobak kerbau juga dihias.

Persiapan menghias gerobak kerbau dilakukan 1 sampai 2 minggu menjelang balapan.
Makepung yang semakin rutin dipertontonkan tak lagi diadakan di jalanan berlumpur.
Melainkan di areal persawahan.
Pemenang Makepung ditentukan bukan hanya berdasarkan pasangan kerbau mana yang paling cepat sampai di garis finish.
Namun, juga bagaimana gerobak kerbau bisa menjaga jarak.
Dengan peserta lain minimal 10 meter sebelum tiba di garis finish.
Bagi Anda yang ingin menyaksikan acara ini, datanglah di antara bulan Juli hingga November.
Karena atraksi Makepung hanya diadakan pada bulan-bulan tersebut.
Selain tradisi berbalut atraksi, Jembrana juga menjadi pusat konservasi.
Khususnya bagi hewan-hewan kecil ini.
Pasalnya, salah satu reptil terbesar yang hidup di laut ini kian mengalami penurunan populasi.
Pelaku konservasi menyelamatkan telur-telur penyu yang ditemukan di sepanjang 40 km pesisir pantai Jembrana.
Puncak musim telur terjadi pada bulan Juni hingga Juli.
Dalam satu musim bertelur, satu induk penyu dapat bertelur sedikitnya 300 butir.
Jadi ini telur-telur yang baru aja didapat, semuanya dipindah sarangkan.
Jadi dibuat sarangnya kurang lebih kayak sarang semi alami.
Tingkat keberhasilannya selama sampai akhirnya telur-telur ini menetas berapa persen?
Jumlah keberhasilan menetas itu 98%.
Jadi nanti kurang lebih 50 sampai dengan 50 hari sampai dengan 2 bulan.
Jadi mereka akan keluar dari sarangnya.
Menjalankan upaya konservasi, kelompok pelestari penyu Kurma Asih tidak melakukan pemeliharaan penyu.
Melainkan hanya memperkenalkan beberapa jenis penyu besar kepada pengunjung.
Seperti penyu sisik, penyu lekang, dan penyu belimbing.
Penyu besar di kolam ini misalnya merupakan sitaan petugas yang ditemukan untuk tujuan diperdagangkan.
Tak jarang, telur-telur penyu ini diadopsi oleh donatur tamu yang datang.
Saat telur menetas, tukik atau bayi penyu maksimal hanya berada di kolam konservasi.
2 minggu saja.
Oke, jadi Kurma Asih ini memperlihatkan rasa sayang mereka kepada penyu-penyu ini.
Tidak hanya merawat, tidak memperdagangkan, memberikan reward.
Dan dengan segera mungkin untuk melepaskan ini penyu-penyu ini kembali ke alam atau habitat asalnya.
Dalam satu waktu, sedikitnya Kurma Asih melepaskan 300.

Mereka lepas liarkan atau dikembalikan ke habitat asalnya.
Mereka semua akan kembali dalam masa atau dalam kurun waktu 25 sampai 30 tahun.
Oke, tradisi udah, atraksi udah.
Sekarang saatnya kita isi-isi.
Kita akan datang ke salah satu tempat yang khusus menyajikan masakan otentik dari Bali.
Berdiri sejak 1978, warung sederhana ini berada di Terminal Lama Gilimanuk.
Para pengunjung umumnya adalah penumpang kapal yang akan menyeberang atau tiba di Pelabuhan Gilimanuk.
Menggunakan ayam kampung yang dicampur bumbu genep alias bumbu Bali.
Dan dimasak menggunakan tungku kayu bakar.
Dalam sehari menjual sedikitnya 200 ekor ayam.
Nah, kalau masih belum puas, juga bisa dibawa pulang sebagai oleh-oleh.
Tapi catatannya maksimal hanya bertahan satu hari saja ya.